Dan untuk merayakan HUT Bhayangkara Polres Tangerang Selatan yang ke-70.
Komunitas Trail Tangerang mengadakan sebuah kegiatan bagi penggila motor trail.
Yang bertajuk Tangerang Lautan Trail 2.
Kegiatan ini diikuti ribuan crosser dari tanah air dan juga dari berbagai usia.
Sabtu pagi sekitar 2.200 crosser telah memenuhi Taman Kota 2 BSD City.
Untuk mengikuti petualangan yang bertajuk Tangerang Lautan Trail 2.
Kegiatan ini adalah kelanjutan dari Tangerang Lautan Trail 2 yang digelar pada Maret lalu.
Selain bertujuan untuk merayakan HUT Bhayangkara Polres Tangerang Selatan yang ke-70.
Kegiatan ini juga bertujuan untuk memperkuat tali silaturahim para crosser tanah air.
Dalam petualangan ini, para crosser akan menempuh jalur sepanjang 120 km.
Medan yang dilalui cukup berat selain tanjakan dan juga tikungan tajam.
Peserta akan melewati hutan dan jalur yang berlumpur.
Oleh karena itu, selain kesiapan kendaraan, ketahanan fisik pengendara pun menjadi faktor penting.
Untuk dapat melewati berbagai.

Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Natya Sina di Tangerang, Banten saat ini.
Natia, kemeriahan apa saja yang ada dan juga Anda lihat di sana pada Tangerang Trail 2 kali ini?
Selamat siang, Reinhardt.
Setelah akhirnya kurang lebih 60 menit atau 1 jam berjibaku dengan medan yang ekstrim, saya
Tiba di sini, di mana di sini adalah perbukitan di daerah Gunung Sindur.
Yang merupakan tempat peristirahatan pertama dari para crosser yang mengikuti Tangerang Lautan Trail kedua ini.
Dan memang karena eventnya begitu meriah dan saya bisa melihat antusiasme yang begitu tinggi.
Daripada pemotor trail ini, saya pun memutuskan untuk mengikuti dan ingin mengikuti mereka.
Dari belakang dengan kendaraan pribadi karena saya begitu penasaran bagaimanakah mereka beraksi di lapangan.
Dan benar saja ternyata medannya.
Bisa dibilang cukup ekstrim, begitu berat karena memang banyak sekali jalanan yang kecil.
Kemudian banyak sekali tanjakan yang begitu curam dan tikungan yang tajam.
Namun yang terberat di antara semua itu adalah jalanan yang berlumpur.
Karena apabila Anda tidak memiliki tenaga yang cukup kuat untuk mendorong dan memacu kendaraan Anda,
Pada saat melewati jalan berlumpur, kendaraan Anda bisa stuck di tengah lumpur tersebut.
Dan memang yang bisa kita ambil dari pelajaran di sini apabila mengikuti kegiatan serupa seperti ini.
Selain kendaraan Anda memang harus fit, ketahanan fisik Anda juga harus dipertimbangkan.
Karena memang jarak yang dilalui cukup panjang, yaitu sekitar 120 km yang membutuhkan durasi sekitar 4 hingga 5 jam.
Dan bisa Anda bayangkan bagaimana harus bertahan dengan durasi yang lama seperti itu.
Dan untuk kemeriahan sendiri tidak perlu dipertanyakan karena memang kegiatan ini diikuti oleh kurang lebih sekitar 2.200 crosser dari seluruh tanah air.
Dan yang merupakan gabungan-gabungan dari komunitas trail di tanah air seperti itu.
Dan acaranya sendiri selain melalui jalur ini sepanjang 120 km ini, akan banyak sekali keseruan yang terjadi nanti di malam hari.
Karena akan ada banyak hiburan yang ditampilkan pada malam hari seperti misalnya special DJ performance dan juga ada pengundian doorstop yang hadiahnya melebihi total hadiah melebihi 250 juta rupiah. Reinhardt.
Baik Natia, ini kan olahraga ekstrim begitu ya dan diikuti oleh berbagai kalangan usia.
Adakah pengamanan?
Pengamanan ekstra dari sepanjang trek ataupun di sekitar lokasi untuk acara ini sehingga dapat berjalan dengan lancar sampai dengan selesai nanti?
Ya Reinhardt, memang satu hal yang membuat saya cukup terkejut ke sini ketika sampai di tempat pagi tadi.
Ternyata memang ini bukan hanya untuk orang dewasa saja, tapi juga banyak sekali anak-anak yang juga mengikuti petualangan ini.
Anda bisa lihat di sebelah sana, di sebelah kiri saya, mereka ada banyak sekali anak-anak yang usianya kurang lebih.

Kegiatan petualangan ini dengan motor-motor kecil mereka.
Dan oleh karena itu memang keamanan juga dan keselamatan dari pengendara karena banyak anak-anak ini juga menjadi prioritas utama para panitia pelaksana dari long trip adventure ini.
Dan ketua panitianya mengatakan bahwa memang karena kegiatan ini dilaksanakan untuk memeriahkan.

Jadi mereka mendapatkan support yang begitu besar.
Berupa personil keamanan, yaitu ada kurang lebih 100 personil yang berasal dari Polres, kemudian ada juga 35 personil yang berasal dari Dishub.
Kemudian ada juga ratusan personil lainnya yang sudah berada di sepanjang jalur, termasuk juga tim evakuasi yang sudah siap menolong apabila ada yang membutuhkan pertolongan dan juga tim penunjuk jalan apabila ada yang kebingungan.
Karena seperti yang katakan tadi, medannya begitu berat dan juga memang cukup membingungkan di sini.
oleh karena itu memang event ini bisa dikatakan kegiatan ini aman
oleh karena itu memang event ini bisa dikatakan kegiatan ini aman
Untuk anak-anak, Reinhardt.
Jadi ada crosser-crosser cilik di sana.
Terima kasih Natia Shina langsung dari Tangerang.